Untuk menekan negara barat ya.
Buat ibu-ibu di sekitar lingkungan tempat saya tinggal.
Ketika kemarin Nord Stream ditutup.
Selamat datang di episode pertama Green Talks, Walk the Climate Talks.
Tapi yang dari Jakarta menuju ke Semarang, ke Solo.
Suntik insulin itu setidaknya ketika dia mau makan besar ya.